Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin mengapresiasi kinerja KPK yang cepat melakukan pemeriksaan ruangannya sehingga dia bisa langsung bekerja pada Senin.
Saya mendapatkan informasi bahwa ruangan saya sudah bisa dibuka lagi dan proses penggeledahan KPK sudah, katanya saya mendapatkan informasi sudah selesai.
Sehingga saya harus segera memasuki ruangan saya karena ada beberapa surat-surat yang harus saya tindaklanjuti, yang harus saya baca, yang harus saya tanda tangani, dan banyak yang harus ditindaklanjuti.
Berapa hari Pak tidak berkantor ini? Enggak.
Saya tetap berkantor kan, ini kan penyegelan kan baru Jumat malam kan, sudah selesai Jumat.
Saya sangat berterima kasih KPK bekerja cepat sehingga tidak terlalu mengganggu.
Karena sekarang saya masih.
Saya akan bisa bekerja.
Belum tahu, saya kan belum masuk.
Saya belum tahu, kan ini baru mau masuk.